Fomotech kembali hadir. Halo. Dan kalau namanya Fomotech itu harus takut ketinggalan yang baru-baru. Makanya
Kita langsung datang ke launchingnya. Bukan main nih, terima kasih juga untuk DJI yang sudah membolehkan kita
Hadir di launching salah satu Gue udah warna DJI nih.
Iya, ternyata yang warnanya hitam ya.
Ada produk baru dari DJI, namanya Avata 2, Avata 2.
Buat yang suka drone pasti sudah menunggu-nunggu, apalagi nih teknologi-teknologi baru di drone, dunia perdronan dan Udah tahu lah.
Apa sih nama yang paling dikenal di dunia drone kalau bukan DJI?
Jadi Avata 2 ini kerennya nih yang nanti kita akan kasih lihat ya.
Salah satu yang ngebedain sama drone lain-lain kan first person view-nya itu.
Pengendali atau pilotnya, kita betul-betul mengikuti drone-nya ke mana dia pergi karena
Ada Google-nya kan gitu. Nah, Avata 2 berarti ada Avata satunya.
Avata 1 juga. Nanti kita akan bandingkan juga karena
Avata satunya, konon kabarnya itu udah digemari 2 tahun lalu begitu rilis atau launching itu.
Udah digemari. Saya lebih suka Avatar 1 sebenarnya. Avatar 2. Kenapa gitu? Ceritanya lebih bagus.
Itu Avatar. Oh iya, udah. Ini Fomotek, bukan ngurusin. Iya, Fomotek. Oh iya, bukan review. Ah, sudahlah.
utut kalian juga kalian juga praying fragment contributing karena tidak mungkin ada yang
Belum dinyalain, jadi saya meniru suaranya. Iya.
Kalau ini paket singlenya isinya ini semua nih. Oke.
Terus dapat Google Tree. Google.
Ada Mas Karif di sini yang akan menjelaskan semuanya. Jadi
Mas Karif, terima kasih waktunya nih.
Jadi bentuknya nggak terlalu jauh sih ya dari Avata 1.
Jadi ya memang dia punya keunggulan-keunggulan lain dari sisi manuvernya dan lain-lain.
Juga hal-hal yang lain hampir sama dengan paketnya Avata.
Jadi kalau bedanya ini yang
Murah sebenarnya dibandingkan waktu paket barunya Avata 1.
Nah, Mas Karim di sini akan mengajarkan kita cara menerbangkan FPV drone.
Kalau yang seperti saya nih, saya juga bukan orang yang sangat mengikuti perkembangan.
FPV itu kita bisa mengalami langsung, menjadi pilot langsung begitu.
Di belakang masih uji coba, namanya juga launching ya. Tuh.
Nah, FPV itu kita mengalami sendiri kayak helikopter terbang ya. Jadi
Jadi bukan kita ngeliatin drone-nya terbang ke mana gitu ya. Itu dia. Nih, karena Google ini.
Oke, jadi apa yang harus diketahui sebelum menerbangkan FPV drone sebenarnya, Mas?
Yang pasti sebetulnya tidak hanya FPV sih ya.
Untuk semua seri drone, yang pertama kali harus kita perhatikan adalah wilayah kita terbangnya dulu.
Karena di situ keamanannya.
Dan juga, nah kalau sudah mulai anggaplah semuanya sudah aman, kita mau terbang, kita harus perhatikan unitnya sendiri.
Dari apakah ada kerusakan, ada yang kotor.
Ada yang perlu diganti dan segala macamnya.
Itu kita harus perhatikan persis.
Karena kalau sudah sering dipakai biasanya kan ada aja lah nyenggol-nyenggol sedikit. Iya.
Biasanya terutama di propeller.
Cek dulu unitnya, terutama unit drone-nya gitu ya.
Ya kalau tiga miring-miring nanti dia terbangnya. Iya, yang tiga.
Nah, setelah itu komponen kedua yang penting juga, karena tanpa komponen ini nggak akan bisa terbang.
Lu mau bawa drone 3 biji juga kalau nggak ada baterainya nggak jalan nih. Apa? Kita nggak ada baterainya percuma. Iya,
Baterai kan sudah di-charge atau belum? Ya.
Jadi jangan sampai kan kita wes sudah siap-siap dari rumah, begitu mau terbang baterainya udah tinggal 20%.
Tapi bisa kan ini baterai ukuran C bisa nggak ya?
Setelah kita sudah body sudah oke, baterai oke, kita ready untuk
Kalau FPV khususnya harus ada ini ya, Mas ya?
FPV harus, bukan harus, karena sesuai namanya kan, first person view.
Yang saya cukup amazed tuh ini ya, controllernya. Oh,
Ini seperti kita pilot beneran kan, kontrol untuk menerbangkan helikopter terutama kan seperti Ini. Joystick.
Jadi itu nanti akan sangat feel-nya itu akan seperti itu.
Itu kayaknya keunggulannya DJI kan banyak yang mengatakan bahwa DJI selain unitnya juga ya ini ya banyak keunggulan.
Tapi sering kali mengedepankan intuisi pengguna.
Experience orang yang menjadi pilot sebuah drone itu memang seperti sedang menerbangkan. Seperti itu.
Dan memudahkan beginner seperti kita-kita ini. Helikopter.
Jadi kita sudah dikasih control seperti ini, kita bisa mengendalikan berdasarkan intuisi.
Kita udah latihan terus pakai Avata 2, udah lancar, terbang udah oke, kita bisa naik helikopter ya?
Naik aja tapi pilotnya bukan kita.
Nah, controllernya sederhana banget ya, Mas.
Pada saat kita mau menerbangkan, apa yang harus diketahui untuk cara mengontrol skid?
Iya, yang pertama tentunya kita harus tahu dulu fungsi-fungsinya.
Kita cuma tahu kontrolernya, nggak tahu fungsinya, nanti kita nggak tahu mana throttle, mana steeringnya kan. Iya, betul. Iya.
Jadi untuk diperkenalkan motion control ini kita nyebutnya RC Motion.
Dan ini udah generasi yang ketiga.
Dengan bentuk yang lebih kecil, lebih simpel, tapi baterainya justru jauh.
Ini bisa up to 10 jam kalau nggak salah.
Oke. Ini udah 20 drone kayaknya. Ya.
Nah, ini kalau kontrolernya fungsinya sebenarnya sama dengan yang lama, hanya beda bentuk aja.
Pertama dari depannya ini yang throttle-nya.
Nah, yang baru dari joysticknya sekarang dia bisa untuk mode acro.
Ya, jadi dengan joystick ini kita bisa beginner sudah bisa langsung akrobatik.
Jadi ini si drone ini untuk Avata 2 itu memang dirancang untuk bisa Oh, gitu. Flip gitu. akrobatik.
360 derajat. Iya, betul. Nah, ke samping ataupun ke depan. Iya. Sama begini.
Wuh, gitu. Ya, Nggak tahu sih gunanya buat kita apa Ya, maju mundur.
Kalau ditunjukin. Keren, kita sudah bisa akrobat ya. Keren jadi. Iya.
Terbayang apa gambar yang diambil, videonya itu kan juga akan dinamis sekali gitu.
Oke, jadi ini untuk mengendalikan itu.
Untuk akrobat dan juga bisa untuk fungsi normal.
Untuk naik turun dan pan kiri dan kanan. Ya.
Nah, tombol yang ini untuk start dan stop engine. Oke.
Kemudian untuk take off dan landing.
Ketika sudah mulai terbang, kan dia akan selalu mengikuti pergerakan motion nih.
Nah, itu bisa kita pause supaya dia nggak mengikuti pergerakan motion. Oh, dan Jadi
Walaupun ininya kita apa-apain pun dia akan tetap. Oh, oke.
Jadi kalau kita lagi ngobrol sambil main gitu kan enak kita pause.
Dia diam, ininya bisa kita gerakkan.
Nah, yang tombol berikutnya ini untuk mengatur mode.
Mode ini sebenarnya apa bedanya tiap-tiap mode?
Tiap-tiap mode itu perbedaannya kecepatannya.
Dia hanya ada dua mode, normal dan sport. Oke.
Kemudian bisa juga sebagai tombol return to home.
Jadi dalam kondisi darurat kita bisa langsung tarik balik.
Caranya dengan mencet lama Dengan mencet dua kali dan kedua kalinya ditahan.
Oh, seperti mematikan dan menghidupkan unit lah ya. Tekan dan tahan. Iya, betul.
Ke tempat dia pertama kali start. Ya, betul.
Mode normal sama mode sport beda kecepatannya itu berapa?
Kalau di mode normal itu dia hanya 40 sampai 50 km per jam. Oke.
Untuk sport bisa sampai 60 kilo. 60 km per jam.
Dan kalau misalnya kita pakai remote yang satunya lagi, itu bisa mode manual namanya.
Kemarin kita sempat coba sih dia di range 70 sampai 80.
Oke, itu maksimum yang pernah dites ya?
Oke, jadi itu yang harus diketahui.
kemudian ini juga ada beberapa tombol tombol yang harus diketahui apa nih
Kalau gogglesnya sih ya standar ya hampir.
Bedanya nih, Goggles 3 sekarang sudah ada yang baru.
Jadi yang nggak kebeli Apple Provision beli ini aja.
Kita bisa melihat kondisi di sekitaran kita walaupun kita pakai Google. Oke.
Pun kita sedang menerbangkan.
Sekitar kita ini kita bisa tetap melihat ya atau aware. Bisa kita lihat.
Terkadang kan kalau seri lama kita harus buka dulu mau pindahin.
Mau pindahin tinggal ambil karena kelihatan dari dalam.
Dengan tombol yang mana yang pencet kalau untuk itu?
Nah, untuk mengaktifkan kamera depan ini kita bisa controlling dari remote juga.
Dengan cara tekan dua kali dial ini.
Dua kali tekan dial, dia akan berubah ke kamera ini.
Atau dengan cara klik dua kali di bagian kiri.
Dan untuk mengembalikannya lagi dari kamera depan ini untuk ke kamera itu sama.
Jadi tombol-tombol di sini cukup standar dengan goggle sebelumnya ya?
Sudah ada diopternya juga, yang mana bagi pengguna kacamata nih jadi aman.
Bagi teman-teman semua yang pakai kacamata.
Pengen mengambil video atau foto melalui drone begitu, jangan khawatir. Mencoba, ya.
Ini lensanya udah langsung ngatur sendiri. Iya.
Dari minus 6 sampai plus 2.
Dan bisa ditambahkan lagi dengan correction lens.
Cuma minus 1, 1,5 udah aman lah. Udah bisa ya, Tim? Iya.
Jadi dimulai dengan baca doa dulu.
Masing-masing unit ini ada tombol powernya sendiri ya.
Gitu. Bisa. Wow, bukan main. Jadi dari Google.
Ke Google itu bisa. Oh. Nah, dan dari Google dari Google ke handphone juga bisa. Mana tadi? Mas, ini kok ada penunjuknya?
Ini? Nah, ya. Itu apa Jadi dalam kondisi drone.

Nah, bisa pakai kursornya itu kita pilih, jadi tunjuk kursor, klik. Oh iya, ini bisa.
Jadi udah betul-betul semuanya udah kondisi drone sedang apa, Google-nya juga mengikuti ya.
Oh, oke, menarik, menarik, menarik. Oke, ini saya udah bisa terbang nih. Jadi
Tekan dan tahan sampai bunyi titit dua kali. Ya, tekan dan tahan. Bukan, tekan dan
Tahan yang tombol tadi untuk nyalain. Ya, Tekan sampai bunyi. Oh, ini. Oke, lepas.
Siap terbang. Nah, ini tekan sedikit doang, klik. Nah, sampai ada muncul bulatan putih. Nah, itu udah mulai.
Bisa di-adjust. Kalau majunya? Majunya tekan lagi, tambah tekan. Ini maju nih.
Karena apa? Di Avata 1, kalau kita gerak motionnya aja kan, dia langsung mau mau. Oh, jadi Nah, makanya itu perbaikan bisa dibilang.
Lebih ke arah perbaikan. Jadi harus ada gerakan tambahan untuk meyakinkan. Nah, betul. Dan kalau kita lihat secara ininya.
kalau kita gerak motionnya aja kan
Ayo Tim, kejar Tim.
Ya, gue takut nabrak ntar ada lagi.